Ketika Tuhan Allah menjadikan bumi dan langit.
Kemudian dia menemukan satu keterangan informasi bahwa.
5 keris Puputan Klungkung.
Pengumumannya tuh lama banget, Kak.
Dengan pongahnya mereka mengatakan.
Itu kemudian kita bisa setidaknya mitigasi problem itu dari awal.
Pikun harus dilakukan sejak dini. Jika sudah menunjukkan gejala klinis seperti demensia, pengobatan.
Putra Allah yang tinggi.
Yang tidak berdosa di Gaza ya, paling secara khusus di Gaza.
Misalnya pro penegakan hukum, pro pemberantasan korupsi, kolusi, nepotisme.
Gak apa-apa kalau ada Coach Meldy kan setidaknya lu udah dapet tempat satu lah, Ton lah. Iya.
Itu kalau menurut gue yang gue main pada saat
Nah, itulah kenapa kemudian ada proses yang agak panjang nih.
1000 kali beribu-ribu melayani dia, dan selaksa kali berlaksa-laksa berdiri di hadapannya.
Dalam proses penciptaan manusia dengan binatang atau hewan-hewan yang lain.
Yang sampai hari ini masih belum terselesaikan itu.
Itu untuk ngelatih dribblenya.
Kami berdoa, biarlah Tuhan menolong kami, para pendengar dan juga kami yang melayani di studio.
Apa lagi ya untuk menu sarapan?
Tentang kerugian dan kerusakan.
Di organisasi PBB ke depannya, Pak?
Di situlah ditempatkannya manusia yang dibentuknya itu.
Jadi pastikan Anda tidak ke mana-mana.
Di buku Kejadian tentang penciptaan dan sudah sampai di hari ke-6, yaitu bagian penciptaan segala makhluk yang hidup, ternak, binatang. Hari ke-6.
Tapi memang bidang yang diukur itu ada tiga seperti yang Bu Sri sampaikan tadi itu.
Juga jadi menu favorit pelanggan.
Sama teammate nya juga enak.
Mau langkah selanjutnya apa? Apakah mau menghasilkan bentuk modul?
Dan untuk itu ya kita sebagai negara yang non align harus benar benar yakin.
Tapi gue berhenti Di 2000.
Ada sesuatu yang berbeda yang saya mau katakan.
Tadi saya juga baca dari riset, sepertinya perizinan itu bahkan mencapai 7 lapis ya, Mas.
Kebanyakan sekarang kan Jojo ya termasuk sukses.
Ternyata kita dapat beasiswa juga.
Ditanggung oleh pemerintah Belanda.
Nah, bahkan ada cendekiawan Muslim Indonesia Quraish Shihab sempat menjelaskan dalam bukunya.